Terkubur ditutup dengan keramik dengan kedalaman kurang lebih.
Jadi untuk posisi mayat pada saya temukan terkubur.
Ditutup dengan keramik dengan kedalaman kurang lebih 50 cm.
Sehingga mayat sudah membusuk hari ini.
Bisa disebut dicor atau hanya dikubur biasa dan ini?
Ini dikubur biasa, kemudian tutup dengan tanah.
Dan atasnya dilapis dengan keramik dapur.
Di dapur ya, di dapur rumah korban.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.